Kita udah janji sama orang Pak sama.
Iya, kita masih ada tim lagi di belakang.
Iya, kita masih ada tim di belakang.
Sebuah video berisi aksi pengadangan penyaluran bantuan bagi korban gempa Cianjur.
Di Desa Sarampak, Cigunang, Cianjur viral di media sosial.
Tampak sejumlah warga mengadang mobil tersebut.
Kita mundur aja, kita mundur aja, kita nggak usah ngasih bantuan.
Mobil ambulans tersebut pun akhirnya memilih mundur.
Dan mencari rute alternatif untuk mencapai lokasi yang dituju.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Ibrahim Tompo Rabu malam membenarkan peristiwa tersebut.
Mundur deh, kita mundur. Kita lagi.
Lakukan pemeriksaan dan klarifikasi memang benar.
Bahwa ketiga warga yang ada di dalam video tersebut ini merupakan warga yang juga terdampak.
Akhirnya yang bersangkutan sekarang kita kembalikan ke tempatnya lagi.
Usai menjalani pemeriksaan, ketiga warga tersebut menyadari kekeliruannya.
Karena melakukan pengadangan dan telah meminta maaf.
Mereka pun mendapatkan bantuan berupa kebutuhan pengungsian.
Freddy Bangun.
Bandung, Jawa Barat.